Tampak merasakan kesakitan, Ayahanda.
Aku khawatir dengan ibunda, Ayahanda.
Tidak ada cara lain.
Untuk menyembuhkan ibunda, Ayahanda.
Ini adalah satu-satunya cara.
Untuk menyembuhkan ibunda.
Dari pukulan penghancur.
Kau beristirahatlah di sini.
Aku yakin tempat ini aman, Raka.
Aku akan keluar untuk mencari daun daunan dan air.
Agar kau bisa cepat sembuh.
Tunggulah aku di sini, Raka.
Cepat sekali mereka menghilang.
Kau jangan terlalu khawatir.
Mereka tidak akan bisa pergi jauh dari sini.
Kian Santang telah terkena pukulan esku.
Perutnya segera membeku.
Dan dia akan segera mati.
Kita harus tetap mencari.
Sampai benar-benar menemukan mayat.
Kejadian yang dialami oleh Surawisesa.
Aku meninggalkan Surawisesa di dasar jurang.
Karena kupikir.
Dia sudah mati.
Dia belum mati.
Dia segar bugar kembali.
Kesalahan yang aku lakukan.
Mereka melarikan diri.
Untuk mencari pertolongan.
Mereka akan mencari tabib.
Untuk menyembuhkan luka-luka mereka.
Kurasa benar.
Sebaiknya kita ke sana.
Sekarang tidak masalah lagi.
Mari kita lanjutkan perjalanan kita ke Pajajaran.
Mari, Paman.
Ayahanda melihat.
Putriku Subang Larang sedang sekarat.
Apa yang harus kita lakukan, Ayahanda?
Tidak ada cara lain.
Kita harus merendamnya ke lumpur hidup.
Karena hanya itu satu-satunya cara.
Untuk menyelamatkan putriku Subang Larang.
Tidak ada waktu lagi.
Akhirnya aku tiba di Gunung Ciremai dengan selamat.
Aku harus segera mendapatkan tombak Nagaraksa.
Di mana aku dapat menemukan tombak naga raksa itu? Gunung.
Kedatanganku kemari tidak bermaksud buruk.
Aku tidak ingin mengganggu kalian.
Jadi aku mohon.
Kau tidak perlu tahu siapa aku.
Katakan, di mana Kian Santang?
Kami tidak tahu, Raden Kian Santang.
Tidak berada di kampung ini.
Bohong! Dia pasti pergi ke sini.
Dia dalam keadaan terluka.
Dan dia pasti minta pertolongan ke kampung ini.
Kami bersumpah, di sini tidak ada Raden Kian Santang.
Jangan buat kesabaranku habis.
Aku bisa saja meratakan kampung kalian.
Dengan tanah untuk membuat Kian Santang.
Keluar dari persembunyiannya.
Dia tidak ada di sini.
Walaupun kau hancurkan kampung ini.
Kau tidak akan bisa menemukannya.
Jadi kau menantangku.
Akan aku buktikan perkataanku.
Akan kugeledah rumah ini satu persatu.
Menggeledah rumah tanpa alasan.
Jadi, kalian tidak sayang kepada nyawa kalian, ah?
Melangkahi nyawa kalian. Akan aku buat kalian mati.

Aku
Lagi. Mungkin.
Satu-satunya cara untuk menyembuhkan ibundamu dari pukulan penghancur. Kuatkan.
Hati. Ibunda, Tolong Ibunda, nak. Ibunda sudah tidak kuat lagi. Panas sekali. Ayahanda, aku tidak tega melihat ibunda.
Sekarang tutup telinga.
Ibundamu tidak akan selamat.
Luka-luka di tubuh.
Yang membuat ibundamu seperti itu?
Sehingga dia berbicara seperti ini.